Bella, yang namanya minta maaf itu ada etikanya.
Eh, Ra, lo diem aja deh, gak usah ikut campur.
Duh, duh, duh, duh.
Jadi ini ceritanya lo BFF banget nih sama Michelle.
Dora, udah mendingan lo pergi Korea sekarang.
Dan jadi teh kayak apa-apa di sana.
Apalagi? Kok pakai tapi?
Hatiku tadi udah senang, tiba-tiba tapi.
Saya punya satu permintaan, Pak.
Apalagi si Rifki, apa coba-coba apa permintaan kau?
Kau kasih tahu bapak, jangan kau.
Yang mengganjal kasih tahu Bapak.
Jadi gini, Pak.
Sebenarnya dance ini hal yang memalukan bagi saya, Pak.
Saya kepengen anak-anak di sekolahan ini gak ada yang tahu, Pak.
Kalau saya sama Michelle tuh ikut kompetisi dance ini.
Oh, maksud kau si Kirit lah ya.
Nah, saya minta sama Bapak untuk merahasiakan ini sama anak-anak di sekolah ini, Pak.
Jadi besok pagi nih.
Saya sama Michelle langsung datang tuh ke tempat kompetisinya.
Itu kan masalah gampangnya itu, masalah kecil itu, Bang.
Nanti saya langsung datang ke kepala sekolah.
Saya kasih tahu dia supaya dia tidak bicara sama siapa-siapa.
Yang penting kau serius harus berusaha memenangkan pertandingan ini.
Aku udah mulai senang ini, serius.
Paten ya, Pak.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Keluar dulu, Pak.
Kau nggak minum dulu?
Terima kasih ya.
Saya mohon doanya, Pak, buat besok, Pak.
Tapi kau serius, Bapak senang kali ini.
aku mau permisi ya pak
Berarti si Kirit ya.
Jangan tahu orang.
Lo tadi dengerin apaan sih, Rin?
Jawab, dengerin apa?
Yaudah, ntar aja gue kasih tau.
Udah mendingan sekarang kita balik ke kelas sebelum Pak Togar keluar dari ruangannya.
Lagi.
Banget.
Jawab, maaf sekali.
Sebagai bentuk tanggung jawab saya kepada Pak Togar, bagaimana jika saya gagal di kompetisi dance ini, saya siap dikeluarkan dari sekolah ini, Pak.
Kalau Rifki keluar dari sekolah ini, otomatis jabatan ketua OSIS akan kosong.
Gue bisa tempatin posisi itu.
Dan PDKT gue ke Michelle pastinya gak akan ada yang pengganggu lagi.
Ya. Sel, gantian sama aku.
Duluan aja deh, gue masih nyatet soalnya.
Kamu nyatet apa? Mau aku bantuin?
Gak usah. Gue biasa belajar di rumah, cuman gara-gara ada kerjaan jadi gue belajar di kelas.
Aku salut deh sama kamu.
Meskipun kamu banyak kegiatan, kamu tetap fokus belajar.
Aku yakin kamu itu adalah calon perempuan yang
Sukses di masa depan.
Ya udah, aku kantin dulu ya.
Aldino, bareng gue aja yuk ke kantin.
Loh, kamu biasa sama Arin?
Udah gue dulu ya, bentar.
Udah, ke kantinnya bareng gue aja yuk.
Itu Riva ngapain ya?
Gue kan gak sengaja kesandung.
Maaf, maaf, gue udah capek-capek tau gak sih nulis.
Gimana sih?
Biasa aja gak sih, gak usah ngegas gitu.
Lagian kan gue juga udah minta maaf.
Yang namanya minta maaf itu ada etikanya.
Lo diem aja deh, gak usah ikut campur.
Oh, duh, duh, duh, duh.
Jadi ini ceritanya.
Udah mendingan lo pergi Korea sekarang.
Dan jadi teh kayak apa-apa di sana.
Lo gak usah menghina gue ya.
Apa, Bel? Apa?
Gak jelas banget jadi orang.
Aku bawa makanannya telat ya?
Jadi kamu lapar banget deh.
Lo sama siapa ke sini?
Lo tenang aja, gue sendirian kok.
Lo miara kucing di sini?
Lo tau kan, kalau di sekolah kita.
Nggak boleh pelihara kucing.
Kalau gue pelihara kucing di sini.
Tadinya gue mau bawa ke rumah.
Tapi nyokap gue gak setuju.
Gue aja yang bawa pulang.
Ada bulu kucing di rambut lo.
Gak usah didengerin si Bella.
Lo tau sendiri mulutnya dia kayak gimana.
Lemes banget kan?
Gue tuh kesel banget tau gak sih sama si Bella.
Dia tuh tukang cari masalah.
Lo tau gak, dia pasti sengaja tuh.
Numpahin air ke buku lo, tau gak?
Mau Pak Togar ntar dateng.
Ntar kita dihukum.
Ntar suruh bersihin kamar mandi anak IPS lagi.
Kok jadi sedih gitu?
Ra, kamu kenapa?
Apa?
sedih banget kayaknya
Kenapa sih? Sedih.
pernah kita dihukum